Ya, lalu ada Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara Iriana Joko Widodo ikut membatik dalam acara Batik Kemerdekaan di stasiun MRT Bundaran HI.
Kegiatan membatik ini dilakukan untuk menyambut kemerdekaan Indonesia ke-74 tahun di kain sepanjang 74 meter.
Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara Iriana Joko Widodo membatik.
Ya, keduanya ikut membatik di acara Batik Kemerdekaan Kamis pagi di stasiun MRT Bundaran HI.
Presiden dan Ibu Negara membatik salah satu kain sepanjang 74 meter dengan motif gurdo atau Garuda Nusantara.
Oh, membatiknya? Ya biasa lah, tapi kalau hanya waktu 5 menit suruh membatik bagus gimana?
Batik itu harus sabar, pikirannya dingin, menep gitu, pelan-pelan, dihayati.
Dinikmati, bukan dilihat orang banyak kayak gitu.
Acara batik kemerdekaan digelar untuk menyambut bulan kemerdekaan.
Acara ini akan diadakan di 8 provinsi di Indonesia.
Para perajin batik akan membatik kain hingga sepanjang 74 meter.